Tindakan pelecehan di lingkungan kampus kembali terjadi.
Kali ini dilakukan seorang dosen seni teater.
Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan.
Universitas Muhammadiyah Tangerang, Banten.
Berdasarkan keterangan korban yang dihimpun Rektorat.
Dosen tersebut melakukan beberapa kali pelecehan seksual.
Saat memberikan praktikum seni teater.
Di salah satu laboratorium seni.
Pada Rabu siang, Rektor UNT Ahmad Amarullah.
Menegaskan saat ini dosen cabul tersebut.
Telah diberhentikan secara tidak hormat.
Pihak kampus juga menyiapkan lembaga bantuan hukum.
Untuk mendampingi keluarga untuk melaporkan kasus ini ke polisi.
Sementara itu, Rabu siang Pengadilan Negeri Pekanbaru Riau.
Memberikan vonis bebas terhadap Dekan Fakultas Ilmu Sosial.
Dan Politik Universitas Riau.
Yang didakwa kasus asusila terhadap seorang mahasiswi.
Majelis hakim yang diketuai Istiono.
Menyatakan kasus asusila.
Yang menjerat Safri Harto tidak terbukti.
Keterangan para saksi yang dihadirkan.
Jaksa penuntut umum dianggap lemah.
Kesaksian para saksi dinilai tidak dapat membuktikan.
Kasus pelecehan seksual terhadap korban L.
Saat bimbingan proposal skripsi pada Rabu 27 Oktober 2021 silam.
Hakim juga menolak kesaksian ahli pendeteksi kebohongan.
Yang sempat memeriksa terdakwa menggunakan alat uji kebohongan.
Putusan hakim disambut kecewa.
Kuasa hukum korban.
Kuasa hukum korban berharap jaksa penuntut umum.
Segera mengambil langkah kasasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.